Saudara, informasi berikutnya di hadapan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Dalam acara buka bersama kemarin, Presiden terpilih Prabowo Subianto
Kembali menegaskan pemerintahan mendatang akan meneruskan program pemerintahan Joko Widodo.
Prabowo juga menegaskan koalisi pendukungnya tak ragu menyatakan bahwa mereka adalah tim dari Jokowi.
Kita berpendapat bahwa setiap presiden melakukan penambahan landasan kuat.
Kita menghormati semua pemimpin kita.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mendukung rencana pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.